Kita bahas soal lain, apalagi untuk Anda yang ingin memelihara hewan.
Nah, Daniar punya binatang peliharaan?
Ada kucing di rumah, tapi karena kucing liar.
Jadi saya ya udah yang penting dia makannya baik.
Nah, kadang-kadang kan dibutuhkan.
Kalau kita sudah berkeluarga gitu ya, dibutuhkan musyawarah gitu untuk memutuskan.
Kapan sih kita harus punya atau memiliki hewan peliharaan tertentu?
Karena kadang-kadang kan orang juga takut ya.
Tertular berbagai macam penyakit yang sering dibawa sama binatang peliharaan. Resikonya banyak.
Nah, karena tadi takut tertular penyakit, ada banyak resiko.
Nah, akhirnya kita harus berpikir nih.
Gimana caranya ya supaya hewannya tetap bersih?
Maka itu jangan khawatir, ada cara mengantisipasinya cukup mudah.
Yaitu dengan menerapkan pola hidup sehat dan juga bersih.
Bukan hanya untuk hewannya, tapi kita juga ya.
Tapi juga pemeliharanya tentunya.
Hewan peliharaan di rumah untuk sebagian orang juga bagian dari keluarga mereka.
Namun kehadiran hewan peliharaan di rumah.
Penyakit-penyakit menular yang biasa dibawanya.
Seperti rabies, TBC, cacing, dan toksoplasma akan turut menyertai.
Penyakit-penyakit menular yang biasa dibawanya.
Seperti rabies, TBC, cacing, dan toksoplasma akan turut menyertai.
Seperti pengalaman Asri Yuanita.
Perempuan yang sejak di bangku SMA gemar memelihara kucing ini.
Sadar betul akan resiko penyakit dari kucing peliharaan.
Sehingga tidak hanya bermain.
Asri pun memberikan vaksinasi ataupun vitamin secara rutin.
Pada kucing-kucing yang dipeliharanya. Sebenarnya bukan kucing. Kucing itu mungkin yang dimaksud kucing kampung yang mana makanannya yang nggak terjaga, dalam arti mereka makanannya seperti tikus mentah ataupun makanan-makanan yang tersisa di sampah. Itu kan yang membentuk bakteri yang akhirnya bisa menjadi tokso. Cuman kalau alhamdulillah kalau kucing yang terawat seperti yang ada saat ini di saya, alhamdulillah saya punya dokter yang mana setiap minggu.
Jadi beda sama yang di jalan-jalan atau kucing kampung yang di luar tuh beda. Apa yang dilakukan Asri sesuai dengan apa yang dianjurkan oleh dokter hewan.
Dengan menerapkan pola hidup sehat dan bersih.
Maka hewan peliharaan pun akan terbebas dari penyakit.
Cara mengantisipasinya itu sebenarnya gampang.
Kalau di manusia kan kita mengenal pola hidup sehat bersih.

Hewan juga gitu.
Jadi pola hidup sehat bersih itu harus selalu dilakukan.
Terhadap hewan-hewan kesayangan kita.
Ya, ini anjing ini umurnya masih 6 minggu.
Tapi umur 5 minggu, bahkan 6 minggu boleh.
Itu diberi vaksinasi untuk yang pertama kali.
Jadi hewan pun perlu imunisasi.
Dengan langkah antisipasi terhadap penyakit hewan peliharaan ini,
Maka resiko buruk terhadap kesehatan keluarga di rumah dapat dihindari.
Kebahagiaan yang merupakan tujuan dalam memelihara.
Hewan peliharaan pun akhirnya dapat terwujud.